Setelah transit di Islamabad, Pakistan, pesawat yang membawa 26 WNI dari Kabul, Afghanistan, tiba di tanah air pukul 3 dini hari.
Pesawat Boeing 737-400 milik TNI Angkatan Udara tiba di Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma pada Sabtu pagi tadi.
Evakuasi sengaja menggunakan pesawat militer melihat perkembangan di lokasi.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi didampingi Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto mengatakan saat berangkat pesawat sempat istirahat di Islamabad, Pakistan.
Permintaan izin mendarat di Bandara Hamid Karzai Kabul dilakukan seiring penerbangan di udara.
Seluruh warga negara Indonesia berjumlah 26 orang yang kita evakuasi, semua dalam kondisi baik.
Satu diplomat dalam kondisi kurang sehat non-COVID dan akan segera dilakukan perawatan.
Selain WNI, dalam misi evakuasi ini ikut juga 5 warga negara Filipina yang memang pemerintahnya meminta bantuan untuk ikut diangkut dalam misi evakuasi Indonesia.
Bantuan membawa warga negara asing dalam misi evakuasi bukan pertama dilakukan.
Ini merupakan kewajiban kemanusiaan yang harus dilakukan.
Selain itu, terdapat dua warga negara Afghanistan.
Satu orang adalah suami dari salah satu warga negara Indonesia.
Dan satu lagi adalah local staff perempuan yang bekerja di KBRI.